Dan untuk mengetahui update terkini seputar pesta olahraga terbesar di tanah air.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Roby Sofwan Amin.
Yang sekarang berada di Bandung, Jawa Barat.
Roby, selamat pagi. Cabang olahraga favorit apa yang akan dipertandingkan pada hari ini?
Dan bagaimana dengan pengamanan?
Karena kan seperti kita tahu ada dua insiden dari polo air dan juga kemarin dari sepak bola begitu.
Ya, selamat pagi Hanum.
Perkembangan terbaru terkait dengan Pekan Olahraga Nasional ke-19 di Jawa Barat.
Tentunya pertama saya akan mengupdate informasi yang umum, yaitu perolehan medali.
Dari beberapa cabang yang dipertandingkan, Jawa Barat masih terus memimpin dengan perolehan medali 63 medali emas.
Kemudian disusul di peringkat kedua ada DKI Jakarta yang mendapatkan medali emas 20.
Disusul berikutnya Jawa Timur 26 medali emas.
Di peringkat keempat ini ada Riau mendapatkan 6 medali emas.
Dan di peringkat kelima ada Sulawesi Selatan yang kemudian mendapatkan 5 medali emas.
Nah, yang menarik ini memang di posisi keempat dan kelima.
Jika kemarin siang posisi keempat itu diduduki oleh Jawa Tengah, maka hasil terakhir ini diduduki oleh
Riau, dan Jawa Tengah saat ini turun menjadi posisi ke-6.
Nah, yang saat ini persaingannya cukup ketat untuk mengejar posisi adalah di peringkat kedua dan peringkat ketiga itu.
Di situ ada DKI Jakarta pada posisi kedua dan posisi ketiga ada Jawa Timur.
Yang hanya terpaut selisih dua medali emas, yaitu DKI Jakarta 28, terus kemudian Jawa Timur 20.
Nah, ini tentunya yang kemudian menambah ya.
Intensitas penonton, supporter dari masing-masing kontingen semakin panas gitu.
Nah, ini yang kemudian sudah diantisipasi sebetulnya Hanum terkait dengan adanya kericuan-kericuan di venue.
Di mana cabang olahraga ini memang menarik.
Beberapa hari selama PON ini sudah ada kejadian, misalnya pertandingan sepak bola antara Jawa Barat melawan DKI Jakarta yang
Kemudian juga diwarnai kericuhan penonton.
Terus kemarin yang terbaru adalah polo air yang juga diwarnai kericuhan pemain antara Sumatera dengan Jawa Barat.
Dan kemudian disusul oleh penonton juga yang ikut rame begitu, ikut terlibat adu fisik.
Nah, terkait dengan ini sebetulnya pihak panitia sudah melakukan upaya seperti yang saya sampaikan pada live.
Kemarin pagi bahwa dengan adanya tiketing ini salah satu upaya untuk bagaimana mengondisikan para supporter.
Para penonton pendukung masing-masing kontingen ini agar tidak bersinggungan. Bagaimana penonton ini di-manage.
Bagaimana kapasitas yang ada ini cukup.
Tetapi meskipun sudah ada upaya antisipasi, kericuhan ini tentunya masih terjadi.
Nah, ini yang kemudian mestinya ada semacam tambahan dari.
Pengamanan dari pihak kepolisian karena beberapa penonton dari Jawa Barat sendiri banyak yang
Anggota TNI menjadi supporter kontingen Jawa Barat.
Ini yang kemudian kemarin terjadi perseteruan antara TNI dan para penonton yang dari DKI Jakarta.
Baik, Robi Sofwan Amin, apa pun yang terjadi ini kan pesta olahraga nasional dan seluruh masyarakat merayakannya.
Semoga tidak ada lagi kericuhan. Terima kasih atas laporan Anda langsung dari Bandung, Jawa Barat.